Lagian, kamu kan udah sama Raymond.
Aku tuh masih sayang banget sama kamu.
Makasih ya, hati-hati.
Gimana kencannya semalam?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
Gak ada kabar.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
Gue tuh nunggu di bioskop sampai sepi.
Parah banget sih Andra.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
Ya galau ya.
Elah Lila, ketemu mantannya.
Itu bukannya berarti mereka tuh balikan.
Lagian juga tuh cewek udah punya pacar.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
Mantannya tuh si Keisha.
Beuh, cantik banget, Mel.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
Eh, mikir tuh gak usah kejauhan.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
Nunjukin ke si Andra kalau lu suka sama dia.
Tapi kan
Udah gak ada tapi-tapian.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
Gimana gue tahu hasilnya kayak gimana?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
Tunggu, Lil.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
Lu tuh kalau nggak bisa ngabarin gue kayak apa kek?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
Ah, berisik lo.
Ini gimana sih bukanya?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
Gak punya perasaan banget sih jadi orang.
Lu tuh orang yang gak punya perasaan, tau gak?
Lil. Hanya ingin.
lil tunggu gue dulu
mereka selalu bernyanyi
Balonnya mau dipasang di mana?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
Kursi sama mejanya ya.
Udah cepetan, manja banget sih.
Belum makan dari tadi. Kirain gak akan inget nih orang sama gue. Dra, sebenarnya lu gimana sih sama Keisha?
Dari sikap lo nih ya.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
Apaan sih lu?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
Kenapa sih lu?
Gue tuh gak pernah jealous sama lu.
Suka aja enggak.
Gue ke toilet dulu ya.
Lil, acaranya udah mau mulai.
Ih, gue pengen pipis.
Aduh, yaudah gue pipis sini nih.
Yaudah, yaudah.
Tapi jangan lama-lama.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
ini buat kamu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
Lagian, kamu kan udah sama Raymond.
Lah, tadi tuh ya, Pok Juli datang ketemu sama Nyak.
Katanya di kompleks sono no ada ruko yang kosong mau disewain.
Ye, nya sih kepengennya pindah ke sono lah.
Kali aja warung nasi uduk kita ini jadi lebih rame, pelanggannya lebih banyak.
Hmm, boleh juga tuh, Nyak.
Duit panjernya sih udah ada lah.
Cuman kekurangannya, nyak rencananya mau pakai yang di celengan itu tuh.
Nyak, Lila keluar dulu ini ya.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
Orang tua lagi ngajak ngobrol, dia main ngacir aja.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, kenapa sih?
Ini Mel. Oh, gila. Kenapa sih?
Gue mau pakai duit yang di celengan buat sewa ruko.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
Ih, lu juga sih.
Kan udah pernah gue bilangin jadi kejadian kan tuh.
Lo kenapa jadi mojokin gue sih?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
Lo ngomong aja yang jujur.
Pasti dia ngerti dah, gue yakin bener.
Iya juga ya Mel ya.
Yaudahlah, semoga aja gue bisa cepet cepet ngegantiin duit nyokap gue deh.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
yaudah gua pengen mandi turun dulu sama mereka
Mereka.